Di salah satu pedagang, petugas mendapati kerupuk berwarna yang mengandung bahan pewarna kimia. Merah lainnya pasti nggak nyala. Nah,
Sementara di tempat lain, petugas kembali mendapati ikan teri yang diduga mengandung bahan pengawet formalin.
Tidak hanya itu, petugas juga mendapati tahu berwarna kuning yang diduga mengandung bahan pewarna kimia.
Seluruh produk makanan ini kemudian disita untuk diperiksa laboratorium.
Yang paling banyak ini masih ditemui ini karang.
Karak ini, kerupuk karak, kerupuk yang kecil, itu kita sudah cek itu mengandung rodamin B.
Rodamin B itu pewarna tekstil ya.
Teri nasi ini juga masih kita temukan masih mengandung formalin.
Tidak hanya dilakukan di pasar tradisional,
Sidak juga menyasar pasar.
Modern.
Di tempat ini petugas menemukan beberapa produk makanan yang sudah kadaluarsa.
Khususnya produk makanan dingin atau beku.
Di Klaten, Jawa Tengah, petugas gabungan menemukan ikan layur berformalin dan kerupuk warna.
Mengandung rodamin B atau zat kimia untuk pewarna tekstil.
Yang dijual pedagang di pasar tradisional Srago Kamis siang.
Temuan ini berdasarkan uji sampel 10 jenis makanan yang dilakukan petugas.
Tak hanya itu, petugas juga menemukan puluhan produk makanan yang sudah kadaluarsa.
Seperti bumbu dapur, saus sambal, hingga makanan ringan.
Produk-produk ini langsung diamankan oleh petugas.
Sidak pengawasan produk pangan di pasar ini sengaja digelar.
Untuk memberikan rasa aman kepada konsumen menjelang Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.